Tim gabungan pagi tadi mengevakuasi korban yang baru saja ditemukan pada pukul 10 pagi.
Korban dibawa menggunakan ambulans dan langsung dibawa ke Puskesmas Sawah Dadap.
Untuk dilakukan proses identifikasi.
Sebelumnya pencarian korban longsor di Desa Cihanjuang, Cimanung, Sumedang, Jawa Barat.
Senin malam juga menemukan dua jenazah.
Satu korban berjenis kelamin perempuan dan satu lainnya laki-laki.
Keduanya langsung dilarikan ke Puskesmas Sawah Dadap.
Meski demikian, petugas memperkirakan di lokasi yang sama masih ada beberapa korban lainnya.
Rencananya pencarian akan dilanjutkan hari ini.
Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG mengingatkan tim gabungan untuk ekstra hati-hati saat proses evakuasi di titik longsor. Potensi longsor susulan masih sangat tinggi. Diperparah
Dengan curah hujan tinggi di wilayah Sumedang. Pasalnya titik bencana longsor sudah menjadi cekungan dan jalur air. Sehingga ketika tanah itu tersentuh air,
Ketiga pasca diterjang longsor, para korban yang mengungsi di rumah kerabatnya.
Belum mendapatkan bantuan dari pemerintah.
Permintaan Kementerian Sosial untuk memasang penahan air di rumah warga.
Yang jadi tempat pengungsian juga belum dilakukan.
Padahal hujan masih saja turun dan membuat rumah ini rawan longsor.
Para pengungsi berharap bantuan dapat segera disalurkan.
Terutama alat tidur, kebutuhan pribadi, susu dan perlengkapan anak.
Pencarian korban akan kembali dilanjutkan hari ini.
Pemkab Sumedang juga telah menetapkan masa tanggap bencana selama 21 hari ke depan. Tim Liputan CNN Indonesia.